Puan Maharani menjadi anggota DPR dengan perolehan suara terbanyak.
PDI Perjuangan juga telah memutuskan menunjuk Puan sebagai Ketua DPR 2019.
Puan mengaku banyak tantangan untuk memperbaiki citra DPR yang buruk di mata masyarakat.
Puan juga telah berpamitan dengan Presiden Jokowi dan mundur sebagai Menko PMK.
Berikut wawancara anchor CNN Indonesia Rifana Pratiwi dengan Puan Maharani.

Mbak Puan, ini kan kalau kita lihat dari data Anda itu meraih suara terbanyak ya dengan 404.034 suara.
Nah, ini gimana, Mbak?
Ya, alhamdulillah bahwa saya masih diberikan kepercayaan oleh konstituen saya, oleh dapil saya.
Untuk bisa mendapatkan suara yang setiap periode itu selalu bertambah.
Dan alhamdulillah juga pada periode yang sekarang ini suara saya itu terbanyak seluruh caleg atau seluruh dapil yang ada di Indonesia.
Mbak, ini kan setelah 5 tahun yang lalu sempat dijegal untuk menjadi ketua DPR.
Akhirnya tadi kita sudah dengar.
Bersama, mungkin nanti bisa dijelaskan lagi, sudah ada surat keputusan dari Ibu Ketua Umum.
Megawati Soekarno Putri untuk menunjuk Mbak Puan.
Bagaimana ini Mbak perjalanannya sampai akhirnya bisa menduduki posisi Senayan 1?
Ya, sesuai dengan Undang-Undang MD3 bahwa harusnya memang dari 2014 yang lalu juga.
Partai pemenang pemilu itu mendapatkan kursi DPR.
Jadi bukan jatah, namun memang suara partai pemenang pemilu yang kemudian mendapatkan kursi ketua DPR.
Sesuai juga dengan.
Empat wakilnya yang perolehan kursinya itu lima teratas.
Jadi ya semuanya itu menjadi hikmah bagi kita semua bahwa proses demokrasi yang kita lakukan dalam pemilu 5 tahunan itu ya.
Sebaiknya tetap kita hargai, kita hormati untuk tetap kita lakukan sesuai dengan yang sudah menjadi keputusan bersama.
Sesuai dengan undang-undang.
Karena jangan sampai hal itu terulang lagi, itu menurut saya akan mencederai sejarah bangsa Indonesia.

Karena ya di situlah rakyat memberikan suara kepada satu partai untuk bisa menjadi pemenang.
Atau kemudian memperoleh berapa kursi atau suara.
Tapi kemudian yang harusnya menduduki kursi di DPR kemudian tidak duduk di DPR.
Jadi alhamdulillah Undang-Undang MD3-nya sudah kembali lagi.
Kita kembalikan bahwa posisi ketua dan pimpinan DPR sesuai dengan perolehan suara kursi setiap 5 tahun sekali.
Ini kan untuk pertama kalinya parlemen kita akan memiliki ketua DPR perempuan pertama dalam sepanjang sejarah.
Apa tantangan terberatnya mengingat selama ini kan Ketua DPR selalu dijabat oleh laki-laki ya Mbak ya.
Dan memimpin segitu banyak 574 anggota, Mbak.
Ya, insya Allah kalau nanti saya diberikan kesempatan untuk bisa dilantik menjadi ketua DPR perempuan pertama selama 74 tahun ini ya.
Saya harapkan saya bisa memberikan warna yang lebih baik kepada DPR.
Walaupun kita semua juga ketahui bahwa DPR ini adalah kolektif kolegial terdiri dari 10 partai politik atau 10 fraksi.
Jadi ya ini harus dilakukan secara bergotong royong dengan komitmen kita bersama bahwa apa pun dinamika yang terjadi di DPR adalah untuk kebaikan bangsa dan negara.
Mbak, ini kan citra DPR itu sangat buruk ya di mata masyarakat. Demonstrasi berhari-hari digelar di depan gedung DPR. Sebagai ketua DPR perempuan pertama, tugasnya sangat berat nantinya.
Nah ini.
Bagaimana caranya untuk merebranding citra DPR, Mbak?
Ya, saya baru bisa bicara hal tersebut kalau nanti insya Allah saya sudah dilantik sebagai Ketua DPR. Akan tidak elok kalau saya sekarang baru anggota DPR yang dilantik beberapa jam bicara apa yang akan saya lakukan sebagai Ketua DPR.
Karena ya posisinya belum ada di saya.
Tantangannya sebetulnya apa sih Mbak yang paling berat untuk 5 tahun ke depan itu?
Ya, banyak sekali tantangan yang akan kita hadapi ke depan.
Yang pertama adalah bagaimana adanya sinergi dan koordinasi antara eksekutif.
Kemudian bagaimana.
Semua partai pemilu yang ada di DPR yang sudah menjadi representasi dari rakyat pada saat pemilu yang lalu itu bisa bersama-sama kemudian bergotong royong untuk bisa memberikan hasil yang terbaik dari proses-proses yang ada di DPR untuk bangsa dan negara.
Boleh saja kita berbeda sikap, ada yang bersama pemerintah, tapi saya harapkan hal-hal yang kemudian tidak kita sepakati itu adalah hal yang terkait dengan kebijakan yang memang tidak pro rakyat.
Jadi kalau memang hal tersebut.
Adalah kebijakan pro rakyat, sudah selayaknya kalau kita semua yang ada di DPR ini bisa bersatu, bergotong royong untuk kepentingan rakyat.
Untuk memperbaiki tingkat kehadiran anggota dewan, kemudian produk legislasi yang kemarin tidak tercapai, itu memang sudah ada langkah-langkahnya, Mbak Antar?
Ya, saya akan bicara dulu secara internal dengan pimpinan yang nantinya terpilih dan dilantik, dan kita harus mempunyai komitmen untuk bisa mempunyai satu langkah yang lebih baik daripada yang sebelumnya.
Mbak, dua pertanyaan terakhir.
Sudah pamitan dengan Presiden Jokowi.
Dan mungkin ada pesan dari beliau karena kan Mbak mengemban jabatan sebagai Menko PMK dengan tugas yang cukup banyak.
Ya, alhamdulillah kemarin tanggal 30 September saya sudah berpamitan minta izin kepada Presiden karena beliau yang melantik saya untuk menjadi Menko PMK.
Ya, tentu saja saya minta izin beliau sesuai undang-undang bahwa anggota DPR terpilih tidak boleh rangkap jabatan.
Karenanya untuk pertanggungan jawab saya kepada konstituen, kepada dapil saya yang sudah memilih saya 104 34 itu ya tentu saja.
Saya pamit untuk bisa dilantik sebagai anggota DPR.
Oke, kemudian apakah menjadi ketua DPR ini akan menentukan langkah 5 tahun ke depan mungkin di RI 1 ataupun RI 2?
Selamat mengemban amanah, Mbak, menjadi pimpinan DPR selama 5 tahun ke depan.
Dan demikian wawancara saya dengan anggota DPR RI terpilih 2019-2024 yang juga akan dilantik menjadi Ketua DPR RI selama 5 tahun mendatang.
Rifana Pratiwi, Devi Fitriani, Jakarta.